Anak-anak mantan narapidana kasus terorisme sampai saat ini berjuang melawan stigma.
Karena stigma itu banyak di antara mereka yang tidak mendapatkan hak-haknya sebagai anak.
Padahal stigma negatif dari masyarakat menjadi satu di antara faktor yang mendorong mereka menjadi teroris baru.
Saya keluar dari Al-Islam.
Setelah keluar dari Al Islam itu masih banyak stigma-stigma yang bilang keluarga teroris, apa teroris.
Kadang itu adik juga sering dibilangi teroris-teroris.
Tapi yo namanya anak kecil nggak tahu apa-apa.
Saya menemui seorang anak mantan teroris.
Yang bercerita bagaimana ia sejak kecil hidup terusir dan dicaci sebagai anak teroris.
Berbincang bersamanya, saya melihat ada hal yang ia pendam.
Entah dendam atau rasa kecewa.
Namun masih ada cerita bahagia dari pergulatan mereka melawan stigma.
Di antara mereka ada yang bisa berdamai dengan keadaan.
Anak Ali Fauzi yang juga keponakan trio Bom Bali.
Dan Ali Imron.
Ia mulai memahami masa kelam keluarganya.
Walaupun paman saya seperti itu, akan tapi saya sangat mencintai paman saya.
Karena bagaimanapun juga paman saya adalah saudara dengan saya, sekeluarga dengan saya.
Berkaitan dengan saya dan anak keturunan paman dan abi saya.
Insya Allah tidak akan mengulangi apa yang dilakukan paman saya.
Langkah keluarganya yang tak lagi hidup di jalan teror.
Bukan tak memiliki konsekuensi. Ia mengaku.
Mendapatkan teror.
Ali.
ini dostmiah changing a
Telah berubah. Tidak mudah.
Bagi mereka menanamkan kembali.
Paham toleransi kepada anak-anak.
Termasuk menjelaskan luka luka.
Di tubuh mereka. Salah menjelaskan.
Justru akan membawa.
Imajinasi anak-anak mereka ke pembalasan dendam.
Dapat pertanyaan dari anak.
Waktu itu istri memberikan edukasi.
Anak-anak bagaimana menjawabnya?
Nah, istri saya jawab.
Pertama jawabannya kayak gini.
Abimu dibawa lari ke Sulawesi.
Lari, polisi.
Loh, kok kenapa?
Ya dulu Abimu nakal di sana.
Dan ditembak di sana.
Di Deli Serdang, Sumatera Utara.
Mantan anggota Jamaah Islamiyah.
Ghazali mendirikan Al Hidayah.
Pondok pesantren khusus.
Anak-anak mantan teroris.
خالدين فيها. كذلك زين للكافرين. Nah.
Jadi dengan kesadaran yang terjadi pada diri kita,
Kita juga berharap kesadaran itu terjadi pada diri anak.
Dan kita berharap supaya anak-anak ini.
Jangan sampai diracuni.
Diinfiltrasi oleh pemikiran-pemikiran radikal.
Lagi. Artinya.
Sesudah saya sadar.
Anak saya menjadi teroris-teroris baru.
Yang akan merusakkan negeri ini.
Dahulu, Ghazali mencuci otak orang tua anak-anak ini.
Untuk melakukan aksi teror.
Kini ia melakukan hal yang sama.
Namun untuk melawan teror.
Yang dulu ia yakini sebagai kebenaran.
Miftah Farid, Lamongan, dan Deli Serdang.